Kita menuju Demak, Jawa Tengah. Puluhan warga desa Bedono, Kecamatan Sayung, Kabupaten Demak, Jawa Tengah, hingga saat ini belum mendapat bantuan.
Mereka merupakan korban bencana banjir rob atau air laut pasang besar Jumat lalu.
Sementara rumah-rumah warga rusak dan masih ada warga yang tinggal di pengungsian.
Tidak ada yang tersisa dari rumah warga Desa Bedono, Kecamatan Sayung, Kabupaten Demak akibat terjangan gelombang tinggi pada Jumat lalu.
Barang-barang berharga terseret arus, hanya menyisakan puing-puing di pondasi rumah.
Warga hanya bisa pasrah dan terus berharap ada dermawan yang akan memberikan bantuan untuk membangun tempat tinggal mereka.
Sesekali, warga kembali ke rumah dan mengais barang-barang yang masih bisa digunakan lagi.
Karimah salah satunya. Rabu siang ia berusaha mencari barang-barang yang kemungkinan masih tersisa.
Namun seluruh barang berharganya tak lagi ditemukan.
Di waktu malam itu hari Jumat itu.
Saya semalam tuh ndak tidur karena kan kalau Jumat itu kan jogo rumah, kan ngaji-ngaji gitu lah.
Terus kok gelombang semakin naik, naik, naik, naik.
Jam 9.30 itu saya mau tidur, tidak bisa tidur.
Lah terus kok semakin besar, semakin besar.
Lah, terus terjadinya ini ambruk itu jam 3.30.
Sebanyak 22 rumah hancur diterjang gelombang tinggi.
Dua di antaranya rata dengan tanah.
Seluruh warga yang rumahnya berada di pesisir pantai terpaksa mengungsi.
Ada dua rumah yang belum diapa-apakan.
Lainnya sama jebol-jebol gitu, bak dindingnya.
Belum bisa ditempati.
Jadi total ada sekitar
Rumah yang jebol-jebol dindingnya.
Oke, ini berarti kerusakan parah hampir berapa persen, Pak?
Rusak bisa sampai rusak parah.
Kalau rumah ini 99%.
Total rumah ini.
Jumat lalu, puluhan desa di 4 kecamatan di Kabupaten Demak terkena banjirop dan ombak besar.
Sebanyak 30 rumah warga di Desa Bedono, Kecamatan Sayung, hancur.
Ratusan lainnya tergenang rob hingga setinggi 1,5 meter.
Indra Winardi, Demak.